Sorotan lain, saudara, jenazah perempuan dan anak-anak termasuk seorang bayi dibawa ke Rumah Sakit Pusat Gaza hari Minggu.
Korban tewas akibat serangan Israel di kamp pengungsi di Deir al-Balah, Gaza, Palestina.
Empat jenazah yang terdiri dari dua perempuan dan anak-anak dibawa ke Rumah Sakit Martir Al-Aqsa, Deir al-Balah, Gaza, Palestina.
Sejumlah orang juga mengalami luka-luka akibat serangan Israel yang terjadi hari Minggu.
Selain Deir al-Balah, menurut petugas medis Palestina, serangan udara Israel juga menewaskan sedikitnya 22 orang ketika menghantam tenda-tenda pengungsi di kota Rafah, wilayah Gaza Selatan.
Dilaporkan serangan Israel ke Gaza, Palestina telah menewaskan hampir 36 ribu orang.